Edaran cuti bersama Lebaran 2018 oleh pemerintah masih akan direvisi kembali.
Salah satu alasan revisi ini adalah kalangan pengusaha menilai cuti bersama tidak efektif.
Karena dapat mengurangi produktivitas.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Arman Helmi.
Kementerian Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan atau Kemenko PMK.
Menurut rencana hari ini, Jumat 4 Mei 2018 akan segera mengumumkan.
Hasil revisi surat keputusan bersama tiga menteri terkait cuti Lebaran 2018.
Sebelumnya pihak pengusaha merasa keberatan atas keputusan dari pemerintah ini.
Karena dianggap tidak produktif dan tidak efektif seperti itu.
Pihak pengusaha juga merasa keberatan karena pihaknya tidak diajak duduk bersama.
Untuk memutuskan program cuti bersama 2018 ini.
Dan bersama saya saat ini sudah ada Pak Bob Azam.
Selaku Wakil Ketua Bidang Ketenagakerjaan Asosiasi Pengusaha Seluruh Indonesia atau APindo.
Pak Bob, menurut analisa Pak Bob sendiri, revisi ini akan menguntungkan pihak pengusaha begitu?
Jadi kemarin kita udah bicara, ya. Jadi kemarin sudah ada meetingnya di kantor Kemenko.
Dan kita dimintakan pendapat ya, oleh Bu Puan, tidak hanya kita tapi juga di situ ada.
Kadin Apindo, kemudian juga dari BIJ ya, Bursa Efek Indonesia ya, Pak Tito, kemudian OJK.
Nah, karena ini kan berkaitan tidak hanya.
Hanya dengan masalah perusahaan saja, tapi juga industri perbankan. Ya.
Karena libur 2 minggu ini juga kan sistem pembayaran kita seperti apa, ya kita juga bahas sampai ke situ.
Nah, di meeting itu kita sudah memberikan masukan-masukan kepada pemerintah.
Mulai dari timing, jadi kalau perubahan itu jangan mendadak gitu loh.
Satu bulan, 2 bulan sebelumnya kan kita udah merencanakan segala sesuatunya.
Kalau bisa kan setahun sebelumnya.
kita sudah merencanakan segala sesuatunya
2 tahun sebelumnya itu udah fix ya mereka.
Nah, itu kita beri masukan kepada pemerintah, kemudian juga dari segi produktivitas ya.
Kita juga mengalami challenge ya, karena negara-negara lain kan hari kerjanya sampai 250 hari kerja di Thailand ya.
bahkan di vietnam india mereka dua ratus enam puluh dua ratus tujuh puluh
Kalau kita kan cuma 240 hari kerja.
Kalau jumlah jam kerjanya nanti bisa disesuaikan ya.
Mungkin sekitar 2.000 jam kerja per tahun.
Nah, ini kita harus perhatikan betul gitu loh.
Dan ini juga menambah biaya produksi. Jadi bagi perusahaan-perusahaan yang tetap harus jalan, ya.
Di hari libur ini menambah biaya karena harus ada ongkos ekstra.
Semoga keputusan ataupun juga revisi cuti bersama 2018 yang akan segera diumumkan pada hari ini oleh Kementerian Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan.
Akan membawa hal yang positif terutama di bidang perekonomian, perindustrian, tenaga kerja.
Karena memang menurut analisa dari para pengusaha dari Apindo ataupun juga Kadin.
Hal ini atau cuti ataupun juga libur panjang terlalu lama justru mengurangi produktivitas.
Arman Helmi, Jakarta.